Masuk Teh Iyo.
Katanya bikin kuenya banyak ya?
Nggak terlalu banyak kok, Teh.
Tapi kalau ada Teh Iyo kerjanya bisa lebih cepat.
Tumben mak ngasih lu.
Dong. Bayu suka bikin kue ya?
Ah, enggak, biasa aja.
Poyanti juga cepet.
Biar lambat asal selamat.
Buat gue ya.
Makan dah, gue udah kenyang.
Ah, udah makan aja, dia kagak mau.
Plek, plek, plek, plek, plek, plek, plek, plek.
Saya mau satu.
Lagi di jalan kali.
Topraknya berapa, Bang?
Kalau bubur kacang hijau?
Cendol, Neng. Enggak, Bang. Makasih. Mari.
Permisi Bang, ada yang bisa antar saya? Bisa. Mana? Ke Jalan Mawar Blok D.
Sumur saya teh udah pada punya anak.
Anaknya udah pada gede.
Kalau seumur kita anaknya udah pada SMP.
Nikahnya pada umur berapa?
Nikahnya teh lulus SMA udah pada nikah.
Pasti pada nanya.
Udah isi belum?
Isi apa maksudnya?
Isi perutnya atuh, Pok.
Emang Teh Iyo belum makan?
Kenapa belum punya anak juga?
Oh, seperti itu.
Risolnya udah digoreng semua.
Iya, ini juga lagi dibikin.
Kan.
Lebih cepat lebih baik.
Biasanya biar lebih cepat.
Neng Laras minta dijemput.
Ya udah lu jemput sono.
Soalnya saya udah SMS Neng Laras.
Kamu yang mau jemput, Pur?
Neng Larasnya bales.
Kutuk, kutuk, kutuk.
hutup hutup hutup hutup
Kadang-kadang Tati tuh suka kesel.
Kesel kenapa, Pok?
Mbak Yanti suka nyalain Tati terus.
Ah, itu mah perasaan Potati aja.
Goreng risolnya udah selesai.
Pasarnya juga udah jadi.
Biar saya aja.
Gak usah, Tati juga bisa.
Kasih ya, Pak.
Malah jualan lo.
Baru dapat duit kali, Det.